Warga di Jalan Perintis Kemerdekaan Kota Makassar.
Rabu petang dihebohkan seorang pria yang tersangkut di kabel jaringan listrik.
Di tepi Jalan Perintis Kemerdekaan.
Korban sebelumnya sedang memeriksa jalur untuk memasang sambungan jaringan internet.
Diduga tidak waspada, korban tersengat aliran listrik dan tak sadarkan diri.
Warga yang tak berani menyelamatkannya membuat korban sempat tersangkut cukup lama.
Setelah pingsan cukup lama, korban kemudian tersadar hingga terjatuh.
Setelah korban terjatuh, barulah warga berani mengevakuasi korban.
Yang tersangkut di atap kios yang berada tepat di samping tiang listrik.
Korban langsung dibawa ke rumah sakit di Jalan Urip Sumoharjo, Makassar.
Dengan menggunakan mobil pemadam kebakaran yang melintas di lokasi.
Tim yang membawa korban ke rumah sakit memastikan korban mengalami sejumlah luka bakar serius.
Akibat tersengat listrik.
Mungkin.
Sadar itu ada kabel di atas kepalanya sehingga sempat tersentuh di situ.
Akhirnya di situ kesetrum. Iya, setrum.
Itu sempat tergelantung, Pak, di atas itu.
Kalau kita sudah tidak lihat itu, jadi sudah dia ada di bawah menggelepak-gelepak itu.
Berarti jatuh.
Iya, sudah jatuh di bawah situ baru anggota ada.
Jadi upaya lanjutannya setelah itu jatuh ini korban, anggota langsung bawa.
Iya, langsung bawa ke rumah sakit Nusina.
Sementara dari Banjar Serang,
Isak tangis keluarga korban pecah saat jasad Armansyah ditemukan tim SAR Rabu sore.
Setelah proses pencarian menyusuri Sungai Susukan.
Bocah berumur 12 tahun ini menjadi korban tewas musibah banjir yang melanda kota Serang, Banten.
Dengan ditemukannya jasad korban, sudah ada 5 korban tewas akibat banjir di Kota Serang, Banten.
Alhamdulillah karena cuaca juga ini cukup cerah ya.
Tidak terjadi hujan susulan, sehingga di beberapa tempat, beberapa lokasi sudah mulai berangsur.
Sampai detik ini laporan yang meninggal berapa, Pak?
Ya, bertambah dengan tadi ada penemuan satu yang ditemukan oleh tim.
Meski kondisi banjir sudah surut, bantuan untuk para korban banjir masih disiagakan.
Banjir di Kota Serang, Banten membuat ratusan penduduk mengungsi di tempat aman.
Tim Liputan CNN Indonesia.